Barber-barber yang di Bekerja menjadi tukang cukur mungkin bukanlah impian semua orang. Tapi siapa bilang profesi ini tak menghasilkan cuan? Macam-macam di YouTube misalkan pada naik pada bilang apa? Dua sosok yang akan saya temui.
Berhasil mematahkan persepsi itu. Enggak ya? Berawal dari hobi gunting rambut, ternyata bisa jadi miliarder. Cuan ngucur gegara nyukur.
Adalah Oki Andris yang membidik peluang usaha barbershop sejak 2013.
Bermodal tiga kursi dan dua orang barberman, Oki membangun barbershop berkonsep urban klasik. Itu bisa komen-komen macam-macam.
Dengan sentuhan industrial.
Memang start awalnya mulai dari nyukur dulu.
Nah, mulai dari nyukur dulu sampai akhirnya berkembang, berkembang.

Perjalanannya seperti apa sih sampai akhirnya
Profesi nyukur tuh kan kayaknya nggak semua orang banyak yang tertarik kalau nggak passion banget ya nggak sih? Iya.
Jadi sebenarnya memang harus datangnya dari dalam diri sendiri sih.
Tapi awalnya dari situ kemudian makin suka sama bisnisnya.
Karena ketemu banyak orang kan, tamu tuh datang berbeda-beda, kita belajar karakternya.
Terus rambutnya juga macam-macam. Sampai akhirnya kita beraniin untuk bikin produk sendiri juga.
Panggilan hati, itulah yang membuat Oki melepas pekerjaannya di perusahaan swasta untuk fokus mengembangkan bisnis barbershop.
Hingga kini, 6 cabang telah dibuka dengan 44 tukang cukur.
Kita coba untuk repackage lah, barbershop itu bukan hanya tempat potong rambut.

Untuk networking, untuk memperbanyak, memperluas relasi juga.
Gitu.
Apa sih momen terberat yang seperti apa dulu dimulai dari nol itu sehingga sekarang udah cabang ada sampai 6 seperti ini?
Bener. Paling susah tuh memang build trust di awal-awal karena pertama kali kan kita bikin Chief.
Nggak ada yang tahu Chief itu sebuah barbershop.
Jadi kita benar-benar introducing new brand.
Kemudian yang paling susah kedua adalah memang kemarin ketika pandemi.
Dulu di satu tempat ya.
Dan itu berapa orang dulu barber?
Dulu kita buka di Senopati tahun 2013, awalnya tuh cuma 3 kursi.
Yang kerja hanya dua orang, terus saya masih jadi kasir waktu itu.
Sembari menata rambut saya, Oki tak lupa membagikan tips bagi mereka yang ingin membuka usaha serupa.
Apa, Mas, tipsnya buat mereka di sana?
Yang pertama sih menurut saya harus passion terhadap industrinya, potong rambutnya. Jadi kadang-kadang orang melihat, wah banyak ya tamunya.
Bisa dapat omset banyak, besar dan sebagainya.
Tapi kalau kita nggak punya hati dengan bisnisnya, karena kita bicara tentang ribuan orang customer, calon customer yang ada di luar sana.
Terus kita mungkin bicara puluhan calon pekerja yang akan bekerja dengan kita gitu.
Kalau kita nggak siap dengan operationnya, kompleksitasnya, pasti banyak akhirnya berguguran gitu bisnis.
Mas Oki sudah di style oleh ownernya langsung. Waduh, kapan lagi?
Banting setir dari pegawai BUMN menjadi tukang cukur, itulah keputusan strategis yang diambil Iman Taufik sejak memutuskan membuka barbershop pada 2017.
Tantangan terberatnya justru merintis bisnis barbershop saat pandemi mulai melanda.
Dulunya memang ada mempelajari secara otodidak atau seperti apa? Ini kan kalau kita lihat mencukur itu bukan hal yang mudah loh, bukan sekedar gunting, tapi ada teknik tertentu.
Jadi well, to be honest, dari 2005 waktu saya awal-awal nyoba-nyoba aja gitu ya, saya ngeliatin aja gimana sih sebetulnya cara orang mencukur kan.
Sampai akhirnya di 2008 YouTube itu udah mulai masuk. Akhirnya saya belajar di YouTube, otodidak seterusnya sampai akhirnya mungkin sertifikasi resminya itu di tahun 2019.
Ia bahkan memantapkan diri mengambil sertifikasi pemangkas di Eropa.
Kini, usaha barbershopnya memiliki 4 cabang dengan lebih dari 50 barberman.
Cuan yang mengucur terbilang fantastis.
Betul. Betul. Kalau seandainya omset, saya sudah bisa mengatakan.
Setiap cabang itu kurang lebihnya di atas.
Nah, tapi di sisi lain ada yang spesial dari tempat kami, akhirnya kami itu decide untuk tidak membuka cabang lagi.
Kapan lagi ya guys untuk bisa dicukur langsung oleh ownernya.
Oke, boleh Mas Iman.
Karena masih minta ekstrim, kita akan cuma bersihin di bagian sini aja.
Jari jemari Iman begitu lihai mencukur rambut saya.
Ia pun menyelipkan pesan kepada mereka yang ingin memantapkan diri di dunia memangkas.
Dalam bisnis itu ada satu aspek penting yang kita sebut dengan istilah diferensiasi kan.
At that time fokus saya tuh hanya satu sebetulnya.
Sih, beda kan hasilnya kalau dipegang langsung sama yang pro. Hasilnya detail banget.
Jasa mencukur rambut yang dulunya dipandang sebelah mata, kini bertransformasi menjadi ladang cuan bagi mereka yang berkomitmen kuat menggelutinya.
Anda tertarik membuka usaha serupa?
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.